Ya, harapannya bisa segera bertemu dengan para-para tokoh, para-para pimpinan partai.
Terutama tokoh-tokoh yang kemarin ikut berkontestasi.
Ya. Mas, untuk hari ini ada rencana ketemu Pak Jokowi dan Pak Prabowo?
Kita lebaran dulu dah, udah politiknya nanti.
Sudah ada komunikasi Pak, Mas Gibran mengajak bertemu.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.